Gubernur Jawa Barat kian serius untuk mempercantik aliran Sungai Kalimalang, Kota Bekasi.
Revitalisasi dengan anggaran 50 miliar ini akan dimulai pada awal tahun 2019 mendatang.
Dengan berjalan kaki, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang didampingi Siti Aisyah.
Anggota DPRD Jawa Barat, meninjau aliran Sungai Kalimalang yang berada di Jalan M. Hasibuan, Bekasi Selatan.
Kota Bekasi, Jawa Barat pada Senin petang.
Pria yang kerap disapa Kang Emil tersebut.
Sengaja melihat langsung kondisi Kalimalang yang rencananya akan dilakukan revitalisasi.
Kang Emil sempat terlihat menggambar secara manual desain revitalisasi Kalimalang.
Ia memprioritaskan Kalimalang karena melihat kondisi air sungai yang baik dan sayang jika tidak dimanfaatkan.
Nantinya destinasi wisata alam lokal yang akan dibangun yakni ruang bermain anak,
Galeri untuk mengenang sejarah Bekasi, juga UMKM maupun ruang bisnis khas Bekasi.
Sangat sayang jika warga Bekasi yang padat ini tidak memaksimalkan potensi Kalimalang.
Insya Allah sudah didiskusikan dengan Wali Kota Bekasi, juga dengan DPRD.
Di sini ada Ibu Siti Aisyah yang ikut mengawal.
Kalau tidak ada halangan, awal 2019 kita akan revitalisasi Kalibalang ini sebagai tempat paling istimewa untuk Kota Bekasi.
Masing-masing dari pihak pemerintah Provinsi Jawa Barat dan pemerintah Kota Bekasi.
akan mendisiapkan hal ini
Revitalisasi yang nantinya akan digabungkan.
Rencananya revitalisasi Kalimalang akan dimulai pada awal tahun 2019 mendatang secara bertahap.
Tak hanya itu, Pemprov Jawa Barat menyediakan anggaran sebesar 50 miliar untuk pembangunan wisata alam tersebut.